Minggu sore arus balik libur Lebaran sudah terjadi di jalur arteri Cibiru, Kota Bandung.
Sebagian besar didominasi oleh kendaraan roda 2.
Kawasan Cibiru merupakan pintu masuk utama kendaraan dari wilayah jalur tengah Sumedang.
Priangan Timur, dan Jawa Tengah.
Sementara di kawasan Cileunyi, Kabupaten Bandung, jumlah kendaraan yang datang
Terus mengalami peningkatan pada Minggu malam.
Data dari petugas gerbang tol Cileunyi sejak pukul 00 hingga pukul 7 malam.
Tercatat sebanyak 13.500 kendaraan masuk melalui pintu tol Cileunyi.
Atau ada penambahan sekitar 2.000 kendaraan pada periode yang sama sebelumnya.
Pemudik dengan kendaraan berplat nomor di luar Bandung menjalani pemeriksaan tujuan.
KTP, dokumen perjalanan, dan hasil negatif COVID-19 1 kali 24 jam.
Bagi pengendara yang tidak dapat menunjukkan surat negatif COVID-19,
Wajib melakukan tes di lokasi secara gratis.
Dilakukan rapid test di tempat, di lokasi ini kurang lebih 425 yang kami laksanakan.
Dan alhamdulillah hasil daripada rapid test terhadap 425 orang tersebut hasilnya non-reaktif.
Di gerbang tol Kalikangkung Semarang.
Polisi menyekat arus balik dari arah Semarang menuju Jakarta.
Setiap mobil yang melintas akan dihentikan.
Lalu pengemudi dan penumpangnya diminta menunjukkan surat pemeriksaan bebas COVID-19.
Bila tidak memiliki atau tidak dapat menunjukkan.
Penumpang mobil akan diminta turun dan menjalani tes rapid antigen di posko yang sudah disediakan oleh petugas.
Oleh petugas pemudik yang memiliki surat bebas COVID.
Ataupun yang melakukan tes antigen di tempat.
Hasil negatif akan diberikan stiker biru yang ditempel pada kaca mobil.
Sebagai tanda sudah diperiksa di Semarang sehingga tidak perlu diperiksa lagi di posko selanjutnya.
Atau semua penumpang yang ada dalam kendaraan belum dilengkapi dengan surat kesehatan.
Maka dari kami dari kepolisian sudah menyiapkan tenaga pemeriksaan untuk melaksanakan swab antigen.
Selanjutnya diberikan keterangan kesehatan.
Dan selanjutnya diberikan stiker warna biru pada kendaraan.
Yang akan kembali ke Jakarta.
Sementara itu, saat mengunjungi posko penyekatan di Karawang, Jawa Barat,
Menteri Perhubungan Budi Karya mengungkapkan rencana perpanjangan penyekatan hingga tanggal 24 Mei.
Perpanjangan penyekatan dilakukan karena hingga Minggu sore jumlah arus balik masih belum mencapai puncak.
Tentunya upaya-upaya manajemen lalu lintas ini dilakukan sampai tanggal.
Usulan dari Kementerian Perhubungan.
Yang kedua, usulannya adalah minta kepada Satgas untuk menganjurkan kepada seluruh Pemda-Pemda.
Memberikan kesempatan warganya melakukan tes antigen.
Penyekatan tak hanya dilakukan saat arus mudik.
Juga dilakukan pada arus balik untuk mencegah perpindahan virus COVID-19 dari wilayah asal.
Jika tidak dilakukan,
Maka pingpong kasus COVID-19 bisa terjadi dan penekanan angka COVID-19 semakin sulit dilakukan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.